Kita beralih ke informasi lain, jajaran SKPD pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menggelar upacara peringatan Hari Kebangkitan Nasional di lapangan Irti Monas pada Jumat pagi.
Upacara ini dipimpin langsung oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Selain jajaran Pemprov SKPD Pemprov DKI, upacara ini juga dihadiri oleh sejumlah pejabat seperti
Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful, Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Moechgiyarto.
Serta Pangdam DKI Jakarta Maijen TNI Teddy Laksmana.
Ratusan personel TNI dan juga kepolisian, sejumlah siswa perwakilan dari beberapa sekolah di DKI juga mengikuti upacara ini.
Tema peringatan Hari Kebangkitan Nasional kali ini adalah mengukir makna kebangkitan nasional.
Dengan mewujudkan Indonesia yang bekerja nyata, mandiri, dan berkarakter.
Bagi saya, orang tuh dicengkram sebetulnya, dimanfaatkan untuk menduduki tanah negara.
Tinggal di rumah-rumah tidak layak, menguasai sungai-sungai, reklamasi sungai.
Nah, orang-orang itu perlu kita selamatkan.
Kita lepaskan dari cengkeraman orang-orang jahat yang tetap mau mereka miskin dan bodoh seperti itu.
Itu yang harus kita lakukan dalam kebangkitan nasional dalam konteks DKI.
Saya kira itu.